Aku mau pergi, mah. Tiga episode. Ya kan? Udah.
Hari-hari gue pulang malam. Gue butuh.
Istirahat. Bagaimana, Bu? Oke, nggak apa-apa, Pak.
Daripada semuanya makin berantakan.
Riz, sebenarnya gue mau ngenalin lo sama produser baru.
Karena gue bakalan dipindahin ke program lain.
Ya mungkin lain kali aja deh, gue capek, gue butuh istirahat.
Ya, gue pulang dulu ya.
Yah, Karin, coba kamu datangnya lebih awal.
Presenternya baru aja pergi.
Tadinya aku mau kenalin kamu sama dia.
Ya udah gak apa-apa.
Nanti juga ketemu lagi.
Harusnya kamu gak perlu berantem sama Haris gara-gara aku.
Siapa pun yang menghina kamu itu akan berhadapan sama aku.
Kan dia itu.
Kita nggak usah bahas soal itu lagi.
Kita lupain soal itu ya.
Aku mau minta bantuan kamu.
Untuk pilih salah satu ilustrasi aku ini.
Karena aku mau kerja menjadi ilustrator.
Mas Arman makan ya.
Tubuh Mas Arman itu butuh energi.
Kok gak mau?
Gue mau makan.
Kalau lo juga makan.
Giliran aku sekarang.
Makanannya enak banget.
Karena makanannya ini enak banget.
Kamu harus juga makan yang banyak.
Makan yang banyak, Mas.
Aku ini perawat kamu.
Gue ngerasa nyaman ada lo deket gue.
Gue masih ngerasa.
Ngerong-ngerong di badan gue.
Harus percaya, Mas.
Mas itu pasti menang.

mi aku pengen pulang
itu kan ahal ya

lairo aku pengen pulang
kamu kok disini nangis sendirian

terus aku gak tau cara pulang
Udah, kamu tenang aja.
Pokoknya ntar Om anterin kamu sampai rumah.
Ya, kamu gak usah nangis.
Terima kasih, Om.
Ya udah, sebelum Om antar kamu pulang.
Kita cari makan dulu.
Aku mau pergi, Ma.